Bu, Dito berangkat ya.
Nak, jangan lupa pakai maskernya yang benar.
Hand sanitizernya udah dibawa belum?
Satu lagi jangan lupa.
Jaga jarak. Ingatin tuh.
Stop, jangan masuk dulu.
Kamu udah cuci tangan belum?
Dito, pakai maskernya yang bener.
Bu, apaan sih, Bu?
Bu, Dito nggak pulang dulu ya, Bu.
Memangnya ada apa, Nak?
Hasil swab testnya Dito positif, Bu.
Yang selama ini sudah mengabaikan pesan ibu.
Kamu harus kuat ya.